Sebanyak 700 lebih calon haji asal Kabupaten Mojokerto, Jawa Timur.
Mengidap penyakit berisiko tinggi hingga berisiko kematian.
Hal ini diketahui setelah Dinas Kesehatan melakukan pemeriksaan kesehatan.
Kepada seluruh jemaah haji.
Berbagai persiapan pada calon haji terus dilakukan oleh Kementerian Agama.
Dan Dinas Kesehatan Kabupaten Mojokerto.
Salah satunya adalah pemeriksaan kesehatan dan latihan manasik.
Oleh jemaah calon haji Kabupaten Mojokerto.
Pemeriksaan kesehatan secara intensif dilakukan mulai tingkat puskesmas.
Bagi jemaah di kecamatan dan pemeriksaan kedua dilakukan di rumah sakit.
Milik pemerintah Kabupaten Mojokerto.
Dari 1.800 jemaah asal Kabupaten Mojokerto, 700 di antaranya.
Mengidap penyakit resiko tinggi.
Dua penyakit yang mendominasi yaitu hipertensi dan obesitas.
Dua penyakit ini mendominasi lantaran faktor usia calon haji.
Yang sebagian besar di atas 50 tahun.
Mengantisipasi hal ini, Dinas Kesehatan dan Kementerian.
Agama Kabupaten Mojokerto terus melakukan penanganan.
Dengan melatih fisik mereka dan pemberian obat rutin.
Rencananya jemaah calon haji Kabupaten Mojokerto.
Akan tergabung dalam 3 kloter dan diberangkatkan pada tanggal 10, 24, dan 25 Agustus mendatang. Agung Wibowo.